Terkait dengan penangguhan penahanan terhadap pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun, Panji Gumilang.
Kita bergabung langsung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Arief Kurniawan.
Arief, bagaimana perkembangan pengajuan penahanan yang diajukan oleh Panji Gumilang sampai dengan sore hari ini?
Betul sekali memang kemarin dari pihak kuasa hukum Panji Gumilang, Hendra Effendi sudah mengajukan.
Penangguhan penahanan ke Bareskrim Polri terhadap kliennya Panji Gumilang.
Dan tadi siang itu Hendra Effendi kembali menyambangi Barreskrim Polri.
Dan tadi dalam keterangannya kepada awak media, Henry Effendi mengatakan kedatangannya pada siang hari tadi.
Itu kembali mengkomunikasikan secara lebih intensif terkait surat pengajuan penangguhan penahanan terhadap penyidik Barreskrim Polri.
Dan tadi Hendra Effendi juga sudah diterima oleh penyidik Barreskrim Polri.
Dan Hendra Effendi mengklaim bahwa itu suratnya secara fisik sudah diterima oleh penyidik Barreskrim Polri.
Dan dari pihak penyidik Barreskrim Polri mengatakan.
Suratnya saat ini sudah ada di meja pimpinan dan menunggu hasil keputusan dari pimpinan Barreskrim Polri.
Dan Hendra Effendi memang menjelaskan bahwa terkait pengajuan penangguhan penahanan saat ini posisi mereka sedang dalam posisi menunggu.
Karena surat secara resmi sudah diajukan dan sudah berada di meja pimpinan Barreskrim Polri.
Dan ini memang harus ada keputusan ataupun evaluasi dari pihak Barreskrim Polri, dari pimpinan.
Apakah pengajuan penangguhan penahanan ini layak?
Untuk dikabulkan atau tidak.
Dan dalam kesempatan terpisah memang Dirtipidum Barreskrim Polri.
Brigjen Polisi Djuhandhani mengatakan.
Hak untuk mengajukan pengajuan penangguhan penahanan ini adalah hak setiap tersangka.
Namun Dirtipidum Barreskrim Polri dalam kesempatan terpisah mengatakan
Dirinya belum menerima surat dari pengajuan penangguhan penahanan yang diajukan oleh Panji Gumilang.
Namun menurut Dirtipidum Barreskrim Polri, Brigjen Djuhandhani.
Penyidik mempunyai alasan mengapa.
Memutuskan untuk melakukan penahanan terhadap Panji Gumilang.
Itu yang pertama adalah ancaman hukuman yang dikenakan terhadap Panji Gumilang ini.
Lebih dari 5 tahun dengan pasal penistaan agama.
Lalu yang kedua, Panji Gumilang sebelumnya dianggap tidak kooperatif.
Karena sempat dua kali mangkir dalam pemeriksaan sebagai saksi dengan alasan sakit.
Lalu yang ketiga, penyidik khawatir jika Panji Gumilang ini tidak ditahan.
Ia akan berupaya untuk menghilangkan barang bukti.
Dan yang berikutnya itu yang dikhawatirkan jika Panji Gumilang tidak ditahan.
Ia akan mengulangi lagi perbuatannya.
Oleh sebab itulah sejumlah alasan yang digunakan oleh penyidik Barreskrim.
Mengapa Panji Gumilang akhirnya untuk ditahan di rutan Barreskrim.
Dan keterangan dari Karopenmas Polri, Brigjen Polisi Ahmad Ramadan.
Ini resmi ditahan kemarin selama 20 hari ke depan sampai dengan 21 Agustus 2000.
Dan memang dari kuasa hukum Panji Gumilang, Hendra Effendi.
Tadi mengatakan bahwa alasannya mengapa mengajukan pengajuan penangguhan penahanan.
Karena alasan kemanusiaan.
Karena Panji Gumilang sudah berusia 77 tahun dan juga alasan kesehatan.
Karena mengingat kondisi di rutan dinilai tidak higienis.
Dan mungkin bisa berdampak terhadap kesehatan dari Panji Gumilang.
Dan Hendra Effendi menegaskan bahwa dari pihak keluarga ini siap menjadi penjamin terhadap Panji Gumilang.
Dan Hendra Effendi juga memastikan bahwa jika pengajuan penangguhan penahanan ini dikabulkan,
Pihaknya akan kooperatif dan akan mematuhi semua peraturan dan prosedur.
Diterapkan oleh penyidik Barreskrim, sebagai salah satunya adalah wajib lapor.
Dan dari pihak Hendra Effendi juga meminta kepada para santri.
Pondok Pesantren Al Zaitun atau siapa pun yang mendukung ataupun bersimpati terhadap Panji Gumilang.
Untuk tidak melakukan tindakan-tindakan yang membawa kepada unsur pidana.
Seperti misalkan turun ke jalan ataupun melakukan aksi demonstrasi.
Karena jika sampai terjadi hal tersebut, maka itu bisa mengganggu proses hukum yang sedang dijalani oleh Panji Gumilang.
Dan tadi juga dalam.
Keterangan tertulis itu Karopenmas Polri.
Brigjen Polisi Ahmad Ramdan mengatakan.
Panji Gumilang ini tidak hanya dijerat kepada pasal penistaan agama.
Namun juga dari Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus juga sedang mulai menyidik.
Adanya dugaan TPPU yang dilakukan oleh Panji Gumilang.
Dan nanti penyidikan kasus TPPU ini.
Rencananya akan dimulai pada Senin depan, 7 Agustus dua ribu.
Dan ini dimulai dengan melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah saksi.
Namun saksi siapa saja yang akan diperiksa.
Terkait dugaan TPPU ini belum diumumkan secara resmi dari pihak Humas Polri.
Baik, terima kasih Arief atas laporan Anda.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.